Jaksa Agung HM Prasetyo menyebut terpidana kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia atau BLBI.
Samadikun Hartono dijadwalkan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma Kamis malam dari Shanghai, Tiongkok.
Namun Jaksa Agung belum memastikan di rumah tahanan mana Samadikun akan ditempatkan.
Insya Allah nanti malam, tengah malam akan datang melalui Bandara Halim.
Kiriman barang yang kita terima dari Bang Yos di Shanghai sana.
Buron yang sudah sekian lama kita kejar dari sejak 2003 divonis dan sudah inkrah.
Ternyata yang bersangkutan melarikan diri.
Dan yang bersangkutan ternyata konon memiliki usaha baru di China dan di Vietnam.